Pembicaraan saya dengan
Perpanjangan lebih panjang ya tentu.
Sesuai dengan prestasi.
Yang ada di kejuaraan.
Asia di Qatar.
Baik senior maupun.
Kejuaraan Asia. Dan.
Berbuat maksimal ketika.
Membawa pertama kalinya.
Ini pertama kali.
Dalam sejarah dan tim nasional.
Kita setelah 17 tahun kembali.
Bermain di tingkat Asia.
Jadi sebuah prestasi yang luar biasa.
Karena itu saya mengapresiasi.
Tentu perpanjangan kontrak.
Kalau lebih panjang lagi, ya tentu.
Saya berharap ada target-target.
Yang kita sepakati.